Sobat Rupiah, tak terasa sudah hampir setahun Indonesia meneruskan estafet keketuaan atau presidensi G20 dari Italia pada 31 Oktober 2000.
Dan untuk pertama kalinya memegang presidensi G20.
Agenda Presidensi G20 Indonesia hadir di tengah banyaknya tantangan global.
Di antaranya pandemi COVID-19, kelesuan ekonomi, dan perubahan iklim.
Pandemi COVID-19 menghadirkan tantangan yang belum pernah terjadi sebelumnya bagi seluruh dunia.
Wabah virus corona tidak hanya menyebabkan krisis kesehatan masyarakat, tapi juga sangat mempengaruhi ekonomi global.
Di saat ekonomi global mulai perlahan pulih dari pandemi COVID-19, tantangan baru kembali datang.
Ketegangan geopolitik akibat perang antara Rusia dan Ukraina kembali memberi dampak pada perlambatan ekonomi global.
Harga komoditas pangan dan energi yang naik mengakibatkan turbulensi keuangan global.
Diikuti meningkatnya risiko stagflasi serta perubahan iklim.
Di tengah ketidakpastian kondisi global tersebut,

Selama keketuaan G20 2022, Indonesia telah sukses menyelenggarakan acara-acara dalam mendukung pencapaian G20.
sejak desember dua ribu dua puluh satu jalur keuangan atau financial strike g dua puluh indonesia dua ribu dua puluh dua telah menjadi tuan rumah bagi empat pertemuan
dari indonesia ke indonesia providing financial strike for g dua puluh indonesia
Pertemuan Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral atau FMCBG.
Pertemuan Deputi Menteri Keuangan dan Bank Sentral atau FCBD.
Dan 25 pertemuan tingkat kelompok kerja atau working group.
Pertemuan FMCBG pertama membahas 6 agenda.
Yaitu ekonomi dan kesehatan global, arsitektur keuangan internasional.
Isu pada sektor keuangan, keuangan berkelanjutan, infrastruktur, perpajakan internasional.
Pertemuan FMCBG kedua membahas empat agenda.
Ekonomi dan risiko global, masalah penanganan dan pendanaan kesehatan global,
Arsitektur keuangan internasional, dan keuangan berkelanjutan.
Melanjutkan pembahasan pada pertemuan sebelumnya.
Ketiga kembali membahas 6 agenda.
Mulai dari ekonomi global, agenda kesehatan global,
Isu pada sektor keuangan, keuangan berkelanjutan, infrastruktur hingga perpajakan internasional.
Sejak penyelenggaraan pertama FMCBG, berbagai pertemuan kelompok kerja
Juga mengiringi jalannya agenda pada jalur keuangan.
Demi mewujudkan dunia yang pulih bersama.
Pertemuan terakhir kelompok kerja jalur keuangan.
berubah menjadi sebuah jalan yang berbeda dan berbeda dengan jalan yang berbeda

Kelompok kerja yang terdiri dari para ahli dari negara-negara G20 ini.
Menangani isu-isu spesifik terkait dengan agenda G20 yang lebih luas.
Yang kemudian dibahas dalam pertemuan FMCBG dan hingga Leaders Summit.
Hingga akhirnya, pertemuan keempat tingkat Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral negara G20.
Pada 12 hingga 13
Oktober 2022 di Washington DC, Amerika Serikat.
Menutup helatan pada jalur keuangan presidensi G20 Indonesia 2020.
Melalui pertemuan ini, para menteri keuangan dan gubernur bank sentral G20.
Menegaskan kembali komitmen mereka untuk memecahkan tantangan ekonomi global.
Yang semakin meningkat dan berfokus pada hasil nyata.
FMCBG keempat kembali membahas 6 agenda.
Ekonomi global, arsitektur keuangan internasional, regulasi pada sektor keuangan.
Infrastruktur investasi, keuangan berkelanjutan, dan perpajakan internasional.
Salah satu hasil paling nyata dari pertemuan para menteri keuangan dan gubernur bank sentral G20 adalah
Meningkatnya kesadaran akan pentingnya kerjasama dan keluar dari krisis bersama-sama.
Lebih lanjut, hasil dari FMCBG keempat akan diusulkan sebagai substansi.
Leaders Declaration dalam Leaders Summit pada 15 November mendatang.
Akhirnya, Presidensi G20 Indonesia juga berkomitmen.
Untuk memperkuat sistem multilateralisme dan kemitraan global yang efektif.
Memastikan bahwa ekonomi dunia tetap terbuka, adil, dan saling menguntungkan.
Dan memastikan tidak ada yang tertinggal, baik itu negara maupun kelompok.
dan memastikan tidak ada yang tertinggal untuk membuatnya lebih baik dan lebih baik untuk dunia yang lainnya